Yang saya hormati Saudara Ketua Fraksi Gerindra, tadi sudah diumumkan bahwa 8 partai politik sudah menyatakan memilih Bapak Bambang Soesatyo.
Dan ditambah lagi dari DPD.
Dalam kesempatan ini hendaknya jelas fraksi apakah sudah setuju dengan Bapak Bambang Soesatyo sebagai Ketua MPR.
Kami fraksi Partai Gerindra sudah sepakat dan setuju mengusung Bapak Bambang Soesatyo sebagai Ketua MPR RI.
Periode 2019-2024. Terima kasih.
Sudah cukup tepuknya.
Hadirin yang saya muliakan.
Sesuai dengan ketentuan peraturan tata tertib MPR pasal 19 ayat 6.
Dari calon pimpinan MPR yang diajukan dipilih Ketua MPR secara musyawarah mufakat.
Untuk ditetapkan sebagai pimpinan MPR.
Oleh karena itu, dengan persetujuan Gerindra yang terakhir, maka dengan sendirinya secara musyawarah mufakat dan secara aklamasi.
Saudara Bambang Soesatyo terpilih menjadi Ketua MPR.